Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Niat abang baik, Put. Abang cuma mau mendoakan Bianca. Iya Bang, tapi lebih baik jangan. Biar Putri aja yang nanti ngejelasin semuanya. Udah, nggak usah jelasin apa-apa.
Aku. Ini sekarang kamu pulang aja. Gak mau, Bang. Putri mau ngejelasin semuanya. Permisi, Sus. Boleh aku masuk?
Maaf, Papi sudah berpesan tidak ada yang boleh masuk.
Nyebelin banget sih bokapnya Bianca.
Main nyalahin kita aja lagi. Udah tahu anaknya tuh yang error.
Kalau misalnya dia itu bukan bokapnya Bianca.
Gila aja, thanksin banget gak sih?
Kita itu dimalu-maluin depan si Putri sama geng kuntilanak yang itu.
Bener banget, Dar. Siap-siap aja besok kita diledekin sama temen-temennya.
Ya gak bisa, kita itu harus bales. Gak mau tahu.
Bales? Gimana caranya, Dar?
Kita kasih tahu ke bokapnya Bianca.
Kalau misalnya Bianca.
Otak lo tuh pinter banget, kayak penjahat-penjahat di TV.

sebelumnya selamat menikmati
Dokter, suster. Om Pitnya mana? Kok cuma dokter sama susternya doang sih?
Om Pit lagi ada di lobi kali ya?
Kan biasanya kalau orang lagi diperiksa, gak ada orang lain yang boleh masuk, Dar.
Jadi yuk kita cari ke lobi.
Eh, tapi lo harus ingat ya, kita harus pakai cara kita yang sangat meyakinkan itu.
Kita harus bikin papanya Bianca itu nyesel marahin kita dan berbalik marahin Putri.
Yaudah yuk kita cari.
Maaf, Sus. Ruang ICU dengan pasien atas nama Bianca di mana ya?
Ini Pak, ruangannya di sebelah kiri. Oh, oke. Makasih ya, Sus. Iya.
Ya Allah, kuatkanlah hatiku. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma rabbana alzibil.
Apakah selama ini aku melakukan salah?
Ya Allah, kalau memang selama ini aku salah.
Salah.
Mohon tunjukkan kebenaranmu ya Allah.
Aku memang selama ini terlalu sibuk dengan urusanku sendiri.
Sehingga tidak memperhatikan Bianca.
Tolong berikan kesembuhan Bianca.
Biar aku bisa membimbingnya.
Ya Allah, sesungguhnya hanya Engkaulah yang bisa.
Kalau bukan Engkau, kepada siapa lagi hamba meminta?
Apa yang kamu lakuin sampai kayak gini?
Kamu jangan menyangka aku sengaja menyakiti kamu.
Tapi aku nggak bisa mengkhianati janjiku sendiri pada ibu dan adikku.
Kita nggak boleh punya hubungan selain pertemanan.
Boleh saya masuk ke ruangan ini?
Anda siapa ya?
Bukan, bukan sus.
Tapi saya temannya dia.
Maaf, pasien masih dalam pengawasan ketat dokter.
Dan kami belum mengizinkan siapa pun untuk masuk.
Kecuali sudah mendapat izin dari pihak keluarga.
Maaf, ini sudah prosedur.
Sebentar, Sus, sebentar.
Saya mohon, Sus, izinkan saya masuk ke ruangan ini.
Saya janji, saya tidak akan jadi masalah.
Ingin mengajikannya dan mendoakannya aja.
Aku janji gak akan ninggalin kamu lagi, Bi.
Kamu memang punya sifat jelek yang gak aku sukai.
Tapi aku tahu.
Aku bisa merubahmu.
Kerana pada dasarnya semua sifat manusia adalah baik.
Jangan tinggalin aku, Bi.
Aku yakin kamu bisa mendengar suaraku.
Aku akan menemanimu tiap hari.
Mengaji kamu hingga kamu merasa tenang dan damai.
Bisa bantu kamu untuk sembuh.
Aku yakin itu.
Pi, kita sepakat ya.
Ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma.
Siapa kamu? Gak usah basa-basi. Siapa kamu? Saya Iir, Om. Temannya Bianca.
Teman sekolahnya atau?
Adik saya. Adik saya temannya Bianca.
Jadi saya kenal dari adik saya, Om.
Oh, kamu kakak temannya Bianca.
Waduh, waduh. Spesial sekali anak saya ya.
Sampai kamu mau datang ke sini.
Kamu pasti bukan sekedar teman biasa.
Bukan, bukan, Om. Saya bukan pacarnya, Om.
Kamu dapat izin dari mana untuk masuk ke ruangan ini?
Ruangan ini adalah area tertutup yang dijaga ketat.
Ya, saya tahu, Om. Saya hanya mengikuti prosedur pensterilan.
Saya nggak peduli.
Kamu sudah lancang masuk ke sini tanpa seizin saya.
Saya minta kamu keluar. Keluar sekarang.
Ayo.
Saya nggak peduli.
Kamu pikir dengan mengaji Al-Quran,
Kamu bisa masuk ke mana aja.
Kau bisa cari muka sama saya.
Saya nggak cari muka, Om.
Saya hanya ingin mendoakan Bianca.
Kamu pikir anak saya sudah mati apa?
Udah, kamu keluar dari sini.
Kamu buka bajunya. Kamu buka baju.
keluar keluar kamu dari sini
Kalau kamu masih berani kembali ke sini.
Saya akan suruh anak buah saya membuat kamu kapok.
Untuk kembali lagi.
Saya minta jangan ada yang masuk ruangan.
apa yang terjadi sih bel
kenapa banget sih ini
Apa yang
Terjadi sih, Bang? Kenapa Abang ke sini? Kan Putri udah bilang kalau situasinya nggak baik buat Abang.
Lagi ada masalah, Bang.
Apa maksud apa izin?
Niat abang baik pun.
Abang cuma mau mendoakan Bianca.
Tapi lebih baik jangan.
Biar Putri aja yang nanti ngejelasin semuanya.
Nggak usah jelasin apa-apa, Bu.
Ini sekarang kamu pulang aja.
Gak mau, Bang.
Putri mau ngejelasin semuanya.
Boleh aku masuk?
Papi sudah berpesan.
Tidak ada yang boleh masuk.
Karena Bianca butuh waktu untuk istirahat.
Kalau seandainya Om Pik tahu ini Putri.
Pasti Om Pit ngizinin kok Putri masuk.
Ada anak bernama Putri ingin bertemu dengan Bapak.
Udah lah, Pur.
Biar abang aja meluruskan ini semua.
Masalah ini akan semakin panjang kalau dibiarkan.
Biar Putri aja yang ngejelasin semuanya.
Kamu percaya aja sama Abang.
Aku boleh masuk kan?
Papi teh tidak mau diganggu dulu.
Beliau ingin sendiri.
put put put
Put, Put, Put, Put. Ih, udah lah, Put. Lo
Tahu kan Bianca gimana?
bianca aja tuh ngeselin

Lo gak malu apa bikin kegaduhan di rumah sakit?
Segala sesuatu itu tidak bisa kita paksakan.
Mungkin ada baiknya kita pulang dulu.
Masih ada hari lain.
Abang hanya ingin berbuat sesuatu yang membuat hati abang tenang.
Sebelum Bianca benar-benar pergi dari kita semua.
Abang merasa sangat bersalah.
Abang ingin menebusnya.
Walau harus diusir sama papanya Bianca sekalipun.
Suatu hari nanti papanya Bianca pasti mengerti.
bagaimana kita bisa mengatasi kebenaran kita
bagaimana kita bisa mengatasi kebenaran kita